Persidangan kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua Hutabarat.
Telah melalui berbagai tahapan yang diisyaratkan dalam sebuah peradilan.
Tak lama lagi persidangan ini akan memasuki tahap akhir, yaitu tahap pembacaan putusan.
Tentu saja perhatian publik akan tertuju pada majelis hakim.
Yang akan menjadi penentu dalam putusan atau vonis tersebut.
Majelis Hakim pada persidangan yang pertama kali digelar pada tanggal 17 Oktober 2022 ini
Dipimpin oleh Wahyu Iman Santoso.
Dikutip dari laman resmi Pengadilan Negeri Jakarta Selatan,
Wahyu Iman Santoso merupakan hakim yang juga menjabat sebagai Wakil Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dengan pangkat Pembina Utama Muda.
Wahyu memulai karirnya sekitar tahun 2008 sebagai hakim Pengadilan Negeri Tanjung Balai Karimun.
Sebelum menjadi Wakil Ketua PN Jakarta Selatan,
Wahyu pernah menjabat sebagai Ketua PN Denpasar, Bali.
Wahyu juga pernah ditugaskan menjadi Wakil Ketua PN Karanganyar, Jawa Tengah.
Di Karanganyar ini Wahyu menyelesaikan program magister hukumnya.
Dan mendapat promosi jabatan sebagai Ketua PN Tarakan, Kalimantan Timur.
Di PN Jakarta Selatan, Wahyu pernah memimpin sidang pra-peradilan Bupati Mimika.
Eltinus Omaleng, tersangka kasus dugaan korupsi pembangunan gereja di Mimika.
Dalam putusannya pada Agustus 2022 lalu,
Wahyu Iman Santoso menolak permohonan pra-peradilan Omaleng. Kalau dari keterangan saudara saksi dan saudara
Selanjutnya adalah hakim anggota Morgan Simanjuntak.
Dari laman resmi Pengadilan Negeri Jakarta Selatan,
Morgan merupakan salah satu hakim yang bertugas di PN Jakarta Selatan.
Dengan pangkat terakhir Pembina Utama Madya.
Sebelum bertugas di PN Jakarta Selatan,
Morgan juga sudah pernah bertugas di beberapa daerah.
Seperti Pengadilan Negeri Medan dan PN Tanjung Pinang.
Di PN Jakarta Selatan.
Morgan Simanjuntak pernah menjadi satu-satunya hakim.
Yang menolak pra-peradilan Masyarakat Anti Korupsi Indonesia ke KPK.
Terkait kasus Joko Chandra.
Pada tahun 2017 saat bertugas di PN Medan,
Morgan menjatuhkan vonis hukuman mati kepada M. Rizal alias Hasan.
Bandar narkoba yang menyimpan sabu seberat 85 kg.
Serta 50 butir pil ekstasi.
Hakim anggota terakhir adalah Alimin Ribut Sujono.
Pria kelahiran tahun 1967 ini terdaftar sebagai hakim di PN Jakarta Selatan.
Dengan pangkat Pembina Utama Madya.
Sebelum bertugas di PN Jakarta Selatan,
Alimin pernah menjabat sebagai Ketua PN Bantul dan Ketua PN Lubuk Linggau.
Pada tahun 2021, Alimin pernah menolak permohonan pra-peradilan.
Yang diajukan Masyarakat Anti Korupsi Indonesia.
Atas kasus surat perintah penghentian penyidikan atau SP3.
Kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia.
KBLBI. Tim Liputan CNN Indonesia.